Apa yang Anda bayangkan jika melihat hewan yang satu ini?
Kebanyakan orang pasti langsung mengusirnya karena kerap mengganggu.
Satu saja sudah bikin panik, apalagi banyak seperti ini.
Perkenalkan, ini adalah kecoa Amerika Selatan.
Kecoa ini dipelihara Didin Sumarna, warga kota Bandung, Jawa Barat sejak 2017 lalu.
Awalnya Didin memelihara kecoa untuk pakan hewan peliharaannya, sugar glider.
Namun tak disangka jumlah kecoa miliknya berkembang biak semakin banyak.
Kini Didin memiliki ribuan kecoa yang ia simpan dalam beberapa box.
Satu ekor kecoa ia jual hingga harga Rp5.000.
Biasanya, kecoa jenis ini dijadikan pakan untuk beberapa jenis hewan peliharaan, mulai dari burung kicau.
Hewan reptil seperti kadal, tarantula, hingga ikan arwana.
Dijual per ekor dari harga Rp250 per ekor sampai harga 5.000 per ekor.
Untuk omset satu bulan itu sekitar 6 juta sampai 15 juta.
Perawatan untuk beternak kecoa pun terbilang mudah.
Kecoa cukup diberi makan sayuran dan pur ayam serta diberi minum secukupnya.
Di Pekalongan, Jawa Tengah, pemuda warga Desa Purwodadi berhasil membudidayakan lobster air tawar jenis Red Claw.
Usaha Bayu Firmansyah di Jakarta yang gulung tikar akibat pandemi membuatnya memutar otak untuk bertahan hidup.
Dengan modal Rp1 juta, Bayu membuat kolam sederhana dengan memanfaatkan salah satu ruangan di rumahnya.
Kolam berukuran 2 x 3 meter dibuat dengan terpal plastik dan rangka besi.
Untuk pakan tersedia secara alami di sekitar desanya, dari cacing, keong sawah maupun pelet.
Setahun berjalan, Bayu kini memiliki ribuan lobster dari awalnya hanya 30 lobster saja.
Kolamnya pun bertambah menjadi 12 kolam lobster.
Mulai menjual bibit, cuman masih skala sedikit.
Bibit dari ukuran 5 cm sampai 10 cm saya sudah mulai bisa jualin.
Lobster indukan dijual seharga Rp150.000 untuk 10 ekor lobster.
Bayu mengaku dalam sebulan ia mendapat omset sebanyak 6 juta rupiah.
Tim Liputan CNN Indonesia.